Kota Metropolitan Jakarta punya ayah tunggal, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Nah, kalau untuk urusan rumah tangga, Pak Anies punya teman diskusi. Siapa lagi kalau bukan sang istri, Ferry Farhati Ganis.
Nah, hari ini saya akan mengajak Anda untuk mengenal keluarga Anies Baswedan, plus juga melihat Jakarta dari kacamata sang istri, Ibu Ferry Farhati Ganis.
Dalam One Day With bersama saya, Daniar Akhri.
Bu, saya punya pantun buat Ibu nih.
Beli selasih di Meruya.
Terima kasih atas waktunya.
Wah, saya nggak nyiapin pantun.
Biasanya kan kalau misalnya di Instagram ada pantun-pantun ya Bu ya, di caption. Aduh.
Paling gampang nyari ibu pasti ada buku-buku juga.
Ini buku-buku ini dikumpulin dari waktu mulai kuliah sampai kadang kalau lagi pergi-pergi.
Itu ke mampir toko buku.
Buku-buku lagi tambahan.
Ini kalau saya lihat di sini kebanyakan parenting ya, Bu.
Kebetulan saya ngambil masternya di Parent and Child Studies.
Untuk mempelajari parenting education.
Nih kan semua rata-rata sumbernya ya bacaan luar negeri.
Tapi di sini saya lihat ada bacaan bahasa Indonesia.
Ya. Ini kita bikin game.
Game untuk orang tua untuk menanamkan pelajaran tentang parenting tapi melalui games.
Menarik juga ya untuk Anda lakukan dan juga Anda coba.
Boleh, boleh kita main. Gimana nih?
Siap, siap, siap.
Oke, yuk kita main ya.
Jadi gimana nih Bu cara mainnya, Bu?
Oke, ini udah dapet ya.
Nah, terus ini seperti main kuartet.
Jadi kita minta.
Punya pujian yang baik.
Jujur apa adanya.
Jadi ini terus saja sampai
Sampai kita mendapatkan 4 kartu yang sama.
Nah, kartu yang sama itu isinya penjelasan tentang kalimat yang paling atas tadi.
Misalnya tadi saya bilang pujian yang baik.
Pujian yang baik itu ciri-cirinya apa?
Ada 4 itu.
Menyapa anak dengan kehangatan.
Dapat Nih, Bu.
Aku dapat 4. Berarti ini saya yang menang gitu.
Terus jelasin ke saya gimana sih caranya membahagiakan anak ya.
Di sini ada cara membahagiakan anak.
Berarti ada 4 poin.
Cara membahagiakan anak yang pertama itu tadi.
Ini saya baca di sininya ya Bu ya.
Empat-empatnya udah lengkap di sini bisa.
Belai dan peluk.
Terus berkata lemah lembut.
Mendahulukan anak dan menyapa anak dengan kehangatan.
Itu cara membahagiakan.
Ini saya juga jadi semakin penasaran nih ya sama ibu dan juga anak-anak.
Pak Anies kan setelah Pak Sandi akhirnya tidak lagi menjabat jadi wakil gubernur.
Otomatis jadi ayah tunggalnya Jakarta kalau saya bilang gitu ya.
Nah, sibuk apa sih, Bu?
Akhirnya Sabtu Minggu masih bareng-bareng sama keluarga?
Iya, Mas Anies masih menyempatkan tentunya.
Tapi yang paling banyak warga beraktivitas itu kan Sabtu dan Minggu.
Jadi memang kita berbagi.
Kadang Mas Anies Sabtu juga penuh gitu kegiatannya.
Kalau Jumat ada subuhan, jadi berangkatnya dari subuh gitu kan.
Tapi kita selalu luangkan waktu untuk anak-anak untuk beraktivitas bersama.
Memang harus selalu dilakukan ya, Bu, ya.
Itu seru banget.
Kebetulan kemarin ini dia ujian tentang ada pelajaran tentang peraturan pemerintah daerah gitu.
Terus ngobrol, tanya gitu.
Saya dapat bocoran nih, Bu.
Katanya Ibu juga menerapkan satu aturan yang akhirnya sampai sekarang anak-anak juga patuhi soal screen off time.
Jadi nggak boleh nonton TV atau ada kegiatan di luar ruangan.
Itu benar gak sih, Bu?
Memang kita ngatur sih kalau di TV itu tidak dipakai ketika school weekdays.
Jumat, Sabtu, Minggu itu boleh.
Dan itu pun dibatasi berapa jam dalam satu hari.
Berapa jam, Bu?
2-3 jam.
Mana sih Bu yang paling berat menemani, mendampingi Pak Anies sebagai gubernur jomblo?
Bersama Pak Anies membesarkan anak-anak yang lagi beranjak dewasa ini? Ya.
Tantangannya mana sih, Bu?
Sama-sama berat ya.
Artinya selama ini saya bilang keluarga itu kan berkembang.
Dan growing itu bersama-sama.
Nggak kemudian tahu-tahu ujuk-ujuk saya dapat remaja gitu.
Berarti kita bisa mengenal anak dari mulai lahir sampai mereka terbentuk menjadi remaja.
Dan kita kan punya ciri-ciri orang remaja, anak remaja itu biasanya negativity-nya tinggi.
Kadang mau di kamar sendiri aja, kadang mau main terus gitu.
Alhamdulillah kita bisa lewati bareng-bareng.
Seberapa banyak sih Pak Anies tuh diskusi soal pekerjaan?
mas anies itu bukan
Mas Anies itu bukan orang yang tipe bawa pekerjaan ke rumah.
Artinya ya kita ngobrol tentang apa yang dikerjakan.
Tapi tidak pernah bawa masalah ke rumah gitu ya.
Dan artinya matang dalam menghadapi berbagai macam situasi.
Kalau untuk masalah sosial media nih, itu jadi hal yang paling berat juga gak sih, Bu?
Untuk Ibu hadapi?
Yang tadi saya bilang, Mas Aniesnya sendiri tenang ngadepinnya.
Kenapa kita harus panik gitu.
Memang kan berita di macam-macam di luar itu kan macam-macam sekali.
Tapi dari pengalaman yang saya tahu.
Memang dalam wawancara dari sekian banyak yang dibicarakan.
Mungkin satu dua kalimat yang diambil jadi judul.
Kan itu tidak menggambarkan keseluruhan.
Jadi kalau saya baca berita kemudian responnya Negatif.
Negatif misalnya gitu.
Saya tahu misalnya itu tuh bukan gambaran dari keseluruhan pembicaraan.
Ini gimana kejadiannya, jadi jelasin.
Bu, saya mau dong diajak ke salah satu kegiatannya Ibu atau melihat gitu ya.
Yang memang sekarang tuh lagi jadi fokus.
Nanti kita bisa mampir ke Dekranasda.
Nah, ini kita udah sampai di gerai Dekranasda DKI Jakarta.
Barangnya hasil karya perajin-perajin di Jakarta.
Mereka semua mengangkat ikon Jakarta kayak Monas, MRT, Bajai.
Bahkan ini saya juga dapat satu loh pemirsa nih.
Ada apa lagi, Bu?
Kalau batik Jakarta punya gak sih, Bu?
Kita ternyata batik di Jakarta ada 24 jenis.
Apa aja tuh, Bu, ya?
Kalau 24 saya nggak hafal semua.
Ada batik trogong, ada batik gobang.
Ada lagi nih batik Marunda.
Nah, batik Marunda ini
Maksudnya batik dari wilayah Marunda itu Jakarta.
Iya, dari Rusun Marunda.
Rusun Marunda yang buat ibu-ibu di Rusun Marunda.
iya di rusun marunda
Jadi mereka direlokasikan ke Rusun Marunda.
Kemudian Dekranasda melatih ibu-ibu di sana untuk membatik.
Jadi si ibu-ibu ini kemudian punya penghasilan.
Jadi kalau batik itu mahal.
Memang rezekinya banyak orang.
Karena ini di sini ada banyak tangan ibu-ibu di dusun.
Ada yang mengasih malam.
Ada yang menyulam.
Semua mendapat penghasilan dari satu lembar kain.
Jadi kita harus menghargai.
Karena prosesnya pun nampaknya juga lama.
Jadi kalau dulu ada isu pindah ke rusun.
Kemudian mereka penghasilannya pun berkurang karena ya tidak punya usaha.
Tapi ternyata di bawah Dekranasda akhirnya ada ya, Bu.
Thank you, Ibu, sudah ajak saya jalan-jalan.
Dan sudah kasih saya ini oleh-oleh ya, ondel-ondel.
Mungkin untuk Anda juga bisa langsung lihat-lihat deh hasil kerajinan di DKI Jakarta.
Terima kasih, Bu.
Habis ini langsung ada agenda lagi ya, Bu?
Ya, insya Allah harus gerak lagi ke tempat lain.
Sampai ketemu lagi, Ibu.
Banyak ya. Senang sekali.